Tidak mampu menjadi pemimpin karena masih banyak.
Yang kelaparan. Maafkan aku. Sama-sama, Nyimas. Terima kasih, Nyai.
Kau sudah menolongku.
Karena masih ada tahap yang harus kau lalui.
Bertapalah di atas batu itu. Baik, Nyai.
Setelah hawa dingin.
Tubuhmu harus menampung hawa panas.
Kau tidak akan mewarisi kesaktian.
kau tidak akan menarik dirimu
kau akan d
Kau sudah berhasil melewati.
Sekarang saatnya aku memulihkan.
Aku memang tidak salah.
Kau memiliki tekad yang kuat dan ilmu.
Kanuraganmu.
Dan itu yang kubutuhkan.
Dia benar-benar mengagumkan.
Aku beruntung bertemu dengannya.
Aku menurunkan ilmu.
Bisa membalas dendam pada keturunan Siliwangi.
Sekarang kekuatanku sudah pulih.
Tidak ada satu jurus pun yang tidak bisa aku taklukkan.
Aku sekarang lebih bertenaga dan kuat.
Kau tidak bisa lolos dari seranganku.
Aku lupa akan murid semata wayangku Tapakul.
Dia sedang dihabisi oleh anak Siliwangi.
Takkan aku biarkan.
Aku akan mencari tapak bulu.
Karena sebelum menghabisi Astagina.
Setelah aku menemukan tapak bulu.
Dia sangat berguna untuk membantuku menghabisi Astakina.
Aku
Aku
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Kau
Aku akan menang.
Aku
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Kau
Aku
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku
Aku akan menang.
Aku
Aku
Aku
Aku akan menang.
Aku
Aku
Aku bersumpah.
Aku akan membunuh keturunan.
Siliwangi telah.
Bunuh ayahandaku.
Aku
aku akan mencari dia
Aku akan menang.
Aku
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku
Aku akan menang.
Aku
Aku
Aku akan menang.
Aku
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku
Aku akan menang.
Aku
Aku akan menang.
aku akan mencari pak handas